Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur akhirnya menetapkan Dimas Kanjeng Taat Pribadi sebagai tersangka kasus penipuan penggandaan uang.
Penetapan tersangka ini berdasarkan alat bukti, laporan korban dan pemeriksaan sejumlah saksi.
Salah satu barang bukti yang diamankan adalah pakaian gamis Taat Pribadi yang diduga sering digunakan dalam praktiknya menggandakan uang.
Di bagian samping kanan dan kiri baju gamis itu terdapat kantong yang panjang dan besar.
Diperkirakan sebelum melakukan ritual penggandaan uang, Taat Pribadi terlebih dulu memasukkan uang pada saku baju gamis itu.